Itu adalah Black Lord.
Dunia ini sekarang berada di bawah kendaliku, Black Lord.
Jam lagi, dunia ini akan bersatu dengan dunia paralel.
Rencana yang dikatakan papanya Ray ternyata sudah berjalan.
Jika kalian berani melawan, kami tidak akan segan-segan untuk menghabisi kalian semua.
Terimalah nasib kalian.
Hahaha.

Sepertinya aku harus cari tempat yang lain.
Lama tak jumpa, Mikhail.
lama tak jumpa bapak
lama tak jumpa micaiah
Lebih suka dipanggil.
Benar kata Kare.
Wujudmu sudah berubah.
Bertarunglah denganku untuk mengetahui sejauh mana perubahan kekuatanku.

Kau bertambah kuat dari sebelumnya, Azazel.
Aku terus berlatih selama kau menghilang.
Bagaimana dengan ini?
Lawanmu di sini!
Kekuatan apa ini?
Jurus ini tidak mungkin.
Yang Mulia Topeng Besi, waktunya sudah habis.
Kalau diteruskan, pasukan Black Lord akan mengetahui lokasi kita.
Tunggu, mau ke mana kalian?
Pertarungan belum selesai. Untuk sementara.
Sekarang pasukan Black.
Menuju Jakarta. Apa?
Para satria.
Aku ingin menonton pertarungan antara Black Lord dan para satria.
Ini pasti menyenangkan.
Ha ha ha ha ha!
Akan kuhancurkan dunia Satria ini!
Lama tidak berjumpa.
Satria harimau masa lalu.
Bima yang waktu dulu.
Aku telah menunggu-nunggu.
Kesempatan membalas kalian.
Yang telah menghapus keberadaanku di masa lalu.
Kami sebenarnya berharap kau bertobat.
Jadinya malah seperti ini.
Tidak ada pilihan lain.
Mari kita selesaikan.
Satria Harimau.
Berani-beraninya kau muncul sendiri.
Apa kau bisa mengalahkan kami berempat?
Apa kalian berempat sanggup menghadapi aku?
Beraninya kau menantang kita?
Kurang ajar kau, Bima.
Aku akan menggagalkan rencana kalian.
Coba saja kalau kau bisa.
Tiba-tiba waktu itu Jakarta diserang oleh 3 kapal perang.
Mereka adalah pasukan Black Lord, bagian dari kerajaan Fudo.
Semua pasukan Black Lord lebih kuat dari sebelumnya.
Mereka sangat menyeramkan.
Aku dan Reza tidak berdaya melawan Proteus. Garuda Shield! Kau pun merasa.
Ya.
aku tidak akan kalah seperti ini